Pemudik tujuan Pulau Jawa dan Pulau Sumatera yang melalui penyeberangan Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Masih terlihat di hari Natal 2022 ini.
Berdasarkan data PT ASDP Ferry Cabang Pelabuhan Bakauheni Lampung Selatan,
Ada lebih dari 31 ribu orang menyeberang dari Pelabuhan Bakauheni sejak H-1 hingga pagi hari Natal 2022.
Pemudik didominasi penumpang kendaraan pribadi dan kendaraan umum.
Jumlah pemudik ini didominasi penumpang dalam kendaraan sebanyak 29.612 orang.
Sedangkan penumpang pejalan kaki sebanyak 1.904 orang.
Sejak satu minggu yang lalu, PT ASDP Ferry Cabang Pelabuhan Bakauheni Lampung Selatan mencatat.
Total pemudik yang menyeberang ke Pulau Jawa sebanyak 276.161 orang.
Sementara jumlah kendaraan yang telah menyeberang ke Pelabuhan Merak mencapai 60.
PT ASDP memprediksi para pemudik saat libur Nataru ini akan kembali ke Pulau Jawa akhir pekan depan.
Puncaknya diprediksi akan terjadi pada hari tanggal 1 dan 2 Januari 2022.
Kalau perakiraan kami arus balik nanti ada di tanggal 1 dan 2. Dan perakiraan kami 30, 31, 1 dan 2 akan ada.
Kenaikan demand dibanding hari-hari biasa.
Hingga Minggu sore, pemudik yang menyeberang dari Pelabuhan Bakauheni masih terlihat.
Mereka tak harus mengantri tiket karena saat ini pembelian tiket dilakukan secara online.
Sementara itu, sebanyak 334.533 orang telah menyeberang ke Pelabuhan Penyeberangan Bakauheni Lampung Selatan.
Melalui Pelabuhan Merak, Banten selama libur Nataru.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.